Kapan datangnya dah?
Kok suara kamu berubah gitu sih, Im?
Suara tampan menawan kayak gini.
Dibilang suara kayak kodok.
Coba kamu denger lagi deh. Tuh.
Bener banget.
Banget kamu sih.
Jangan-jangan, oh jangan-jangan.
Di badan kita itu ada kodok.
Aku kan takut banget sama kodok.
Lebay kali sih kalian.
Baru kasih kodok begini.
Udah pada blingsat.
Mau aku kasih kodok segede gaban.
Aduh, aduh, aduh.
Gantengan dia daripada kamu.
Ya jelas gantengan aku lah.
Aduh, aduh, aduh.
Tunggu, tunggu, tunggu.
Aku tuh takut banget tau sama kodok.
Terus kodoknya di badan aku nih. Iya.
Minta maaf itu. Maafin kenapa?
Aku kabur dulu ini, Tung.
Ada kembaran.
Tuh, kamu tuh ngapain sih?
Lari-lari nggak jelas tuh kenapa?
Kamu tuh lebay tau gak?
Tapi ini kodoknya beda dari yang lain.
Walah, dari simbokku.
Iki ora apik.
Ya iyalah Surmo.
Tum, kamu lapar ya?
Itu dia si Sultan.
Lihat bawah nih.
Lagi dibawa Om Jin.
Klingak-klinguk.
suaranya kayak om jin
ini emang om jin sultan

tunggu om jin
tunggu om jin
tunggu om jin
Bang Om Jin.
tunggu om jin
Sultan, Om Jin.
Dikutuk.
tunggu om jin
Dok.
tunggu om jin
tunggu om jin
tunggu om jin
Cepetan.
Sultan gak percaya.
Om Jin pasti mau jebak Sultan ya kan?
Masa Sultan nggak pernah nolongin Om Jin sih?
Tolongin Lamji sekarang dong.
Lagian Sultan nggak tahu gimana caranya.
Gosokin aja gelang sultan.
Aduh, kan Om Jin geli menjadi kodok ini terus.
Percaya Om Jin atau enggak ya?
Ya, ya, cepat.
Dikit lagi, dikit lagi. Aduh, akhirnya Om Jin bebas.
Tidak jadi kodok lagi.
Aku tahu kau mengintaiku dari tadi.
Rupanya insting ularmu masih sangat tajam, Ratu Ular.
Padahal usiamu sudah ratusan tahun.
Semakin panjang usiaku, semakin saktilah aku.
Seruni, sudah lama kita tidak berjumpa.
Dan tiba-tiba kau mendatangi aku.
Kalau bukan untuk satu kepentingan, tak mungkin kau repot-repot mencariku ke sini.
Betul sekali, Ratu Ular.
Aku datang ke sini karena diutus oleh Raden Mahesa.
Dia menginginkan ragamu agar bisa berwujud.
Seperti
Tidak ada raga lain saja.
Saat ini memang tidak ada raga yang lebih tepat daripada ragamu.
Aku tidak sudi memberikan ragaku untuk Raden Mahesa.
Aduh, aduh.
Boim Go Internasional tidak terima.
Masa sekeren ini, seganteng ini.
Dikerjain pakai kodok yang kurang go internasional.
Kodok nempel di sini.
Bener banget tuh, Im.
Kita harus kerjain dia.
Tunggu, tunggu, tunggu, tunggu.
Tapi gimana cara kerjainnya ya?
Gimana caranya kita ngerjain dia?
Aduh, aduh, aduh.
Kamu tuh kayak repeat man tau nggak?
Pengulangan yang dilarang.
Di sini, bukan di sini.
Yang bener dong.
Ya udah bener juga kamu nih.
Berdebah kau Seruni.
Kau pelajari ajian pengikat sukma.
Ajian itu dilarang di dunia siluman.
Ajian apa pun akan aku pelajari.
Asalkan aku bisa mengalahkan musuh-musuhku.
Kau sudah membawa raganya.
Betul, Raden. Aku sudah membawa raga Ratu Ular untukmu.
Bagus, bagus, bagus sekali, Nyai Bunga.
Aku sudah tidak sabar ingin berwujud.
Aku akan melakukannya sekarang.